Awalnya, Emir Dardak bermaksud menegur sejumlah pengunjung warung kopi di Jalan Tenggilis Mejoyo, Surabaya, Senin kemarin. Wakil Gubernur Jawa
Timur ini mengingatkan pengunjung yang berkerumun dan melewati batas waktu maksimal 20 menit.
emil menyatakan aturan batas waktu makan di tempat dihitung mulai dari ketika menyantap makanan
Makan di tempat maksimal 20 menit sangat mungkin dilakukan.
Dalam simulasi ini, Emil menyelesaikan makan seporsi.
Nasi warteg dalam waktu 8 menit. Ia mengaku harus mengunyah lebih
sebenarnya kalau dimasak memang hitungannya artinya belum mulai
Makan di tempat dihitung mulai dari ketika menyantap makanan, bukan dari persiapan hingga disajikan. Ya, 7-8 menit. Saya memang makannya agak cepet sih, tapi sebenarnya ada yang bilang, gimana kalau harus dimasak dulu? Sebenarnya kalau dimasak memang hitungannya argonya belum mulai. Mungkin kita bisa nunggu di luar atau gimana, baru kemudian pas kita makan.
Meski dibolehkan makan di tempat, menurut Emil sebaiknya warga tetap membawa pulang makanan.
Untuk menghindari kerumunan sekaligus mencegah penularan COVID-19.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.